Mobil udah. Oh ya, Pak Srikiti tolong buka ya. Buka apa, Ustaz? Buka baju. Hah? Buka baju. Maksud saya buka.
Gerbang, saya mau keluar mobilnya. Oh, kirain buka baju kali. Ya udah, saya buka dulu ya, Ustaz ya.
Ya, makasih Pak Srikiti. Tas ketinggalan. Aduh, Ustadz Musa mau pergi umrah. Kita harus cegah Ustadz Musa.
Tuh kan, apa kataku? Berarti Ustadz Musa beneran pergi dari pesantren Kunanta. Berarti Ustadz Musa beneran.
Sobri, masalahnya di mimpi aku itu Ustadz Musa kalau udah pergi nggak akan balik-balik lagi.
Kalau nggak balik-balik lagi beneran gimana? Itu lebih bagus. Bagus dong, Kak. Ngapain kamu dukung Ustadz Musa?
Di sini berarti bagus kalau Ustadz Musa pergi jauh dari Kunanta, berarti Kunanta akan bahagia, damai dan.
Makanya jadi orang tuh jangan lebay. Allah itu nggak suka orang yang berlebih-lebihan.
Enggak? Bener banget tuh, Sob. Bener. Bener. Eh, tolongin jangan ketawain. Ayo. Ayo Allah.
Pertemukanlah Sergei bin Pavel dengan.
Ibu kandungnya yang selama ini masih dicari-cari.
Assalamualaikum. Waalaikumsalam.
Sakit sakit lagi, Mister. Ya Allah, kenapa sih ke mana mana tuh bawa bola? Kan bola salah.
Teman. Hah? Bola teman? Au, ah, masa berteman sama bola? Ustadz, kalau mau hebat main bola, harus berteman dengan bola.
Udah terserah Mister deh ya. Mau temenan sama bola kek, sama pohon kek, sama ban serep kek, terserah bebas.
Ngomong-ngomong, Mister lagi ngapain? Ini saya nulis doanya. Silakan dibaca.
Ya Allah, pertemukanlah Serge bin Apel. Bapaknya buah. Powell.
Oh, Powell. Namanya lucu ya. Dengan ibu kandungnya.
Yang selama ini masih dicari-cari. Masya Allah. Ini doa Mister yang tulis. Ya, itu adalah doa saya.
Soalnya saya tadi dengar dari Pak Satpam, Haikal dan Asun, ada orang yang mau pergi ke umroh.
Jadi kan kalau ada orang yang mau pergi ke umroh atau haji, kita kan bisa titip doa. Soalnya kan.
Di sana di tempat suci banyak tempatnya yang kita bisa kirim doa ke sana dan doanya kita.
Terkabul. Masya Allah. Betul, mantap betul. Betul sekali, Mister. Seperti di Masjidil Haram ya, kemudian juga.
Di Multazam itu ada di antara Ka'bah dan juga Hajar Aswad. Tapi memang karena di Mekah itu banyak sekali.
Manusia umat umat muslim berkumpul, jadi banyak sekali orang-orang yang rebutan ingin doa di situ.
Tapi memang kalau misalkan memang Mister mau titip doa ini, insya Allah nanti akan saya doakan di sana.
Kok Ustadz kepilih ya? Iya, alhamdulillah. Insya Allah saya yang terpilih. Jadi saya yang jalan.
Umroh. Oh, jalan kaki? Nanti capek, naik pesawat aja. Ulala. Mister, ya iya saya naik pesawat. Enggak aja, Mister.
Nanti saya ke sana itu naik pesawat, pesawat yang besar.
Kena sayap pesawat tadi ya? Baru kena sayapnya loh. Udah.
Sayang, sebelum kita berangkat ke pasar, kita tuh harus hati-hati karena kan sekarang udah mau bulan.
Puasa. Jadi pasti rame tuh di pasar. Jadi dikhawatirkan nanti di sana takut ada copet.
Ini bukan copet saya, tapi cepot. Lucu. Alhamdulillahirabbil alamin. Assalamualaikum Ustadz. Waalaikumsalam. Ya Allah, Ustadz Musa ini saya cari-cari ke mana.
Ustadz Ridwan disuruh sama Ustazah Nuyu ya buat nyari saya ya.
Kasih tahu dikit ya. Dia tuh nggak bisa lama-lama kalau.
Ustadz Musa pede banget ya orangnya. Pasti begitu ya bukan? Ustadz Musa inget nggak sekarang ini ada acara di luar.
Ah, saya nggak ada acara di pasar Ciluar.
Lah, Ustadz, ya Allah.
Terus itu apa?
Kabahnya gimana tuh?
Miniaturnya kan buat acara besok tuh ya gimana?
Udah itu mah tenang aja Ustadz.
Kan ada Pak D nih.
Nanti Pak De dibantu sama santriwan untuk bikin miniatur.
Pasti cepet kok jadinya.
Nah, Ustadz sekarang tinggal berangkat aja.
Nanti takut terlambat loh.
Oh gitu ya?
yaudah kalau gitu sih langsung berangkat ya
Tumben banget bawa buku.
Ini buat apa, Ustadz?
Ya buat main badminton.
Nanya lagi, pegang lu.
Ini punya siapa?
Enggak kena.
Sabar ya Allah.
Pak Srikiti tolong buka ya.
Hah? Buka baju?
Maksud saya buka gerbang.
Saya mau keluar mobilnya.
Oh, saya kirain buka baju kali.
yaudah saya buka dulu ya ustadz ya
Iya, makasih Pak Srikiti.
Aduh, Ustadz Musa mau pergi umroh.
Kita harus cegah Ustadz Musa.
Tuh kan, apa kataku?
Berarti Ustadz Musa beneran pergi dari pesantren.
Berarti Ustadz Musa beneran umroh.
Aduh, aduh.
Ustadz Musa emang sungguh cepet banget.
Berarti gak ada yang hukum kita.
Gak ada yang marah-marah.
Iya dong. Gak ada yang suruh ngerjain bersih bersihin kamar mandi.
Dan satu lagi.
Gak ada yang cerewet-cerewet lagi.
Aduh, aduh, aduh, aduh.
Yaudah yuk, mending sekarang kita ke rental PS.
Numpung Pasrikiti lagi buka gerbangnya.
Aduh, apaan sih, Indra?
Sengaja. Maaf itu pas Lebaran nanti.
Yaudah yuk, buruan lama.
Aduh.
Aduh, perut aku sakit deh. Aduh, Ustaz.
Waalaikumsalam. Kenapa, kenapa?
Oh, yang minta bantuan Ustadz.
minta bantuan apa
Kamu kenapa perutnya, Kal?
Itu perut apa tali?
yaudah kita masuk ke dalam dulu deh yuk yuk yuk
Diobatin cepet cepet nih kamu nih kenapa sih, makan apaan sih kamu tuh? Hah?
Waduh, waduh, waduh.
Lah, itu Ustadz Musa ngapa masuk lagi ke dalam, Haikal?
Apa yang tadi minta dibukain?
Jadi buka gerbang tutup cantik begini.
Ada aja.
Eh.
Aduh, aduh, ayo ketahuan kan? Ketahuan kan?
Nggak boleh ngeliat gerbang kebuka sedikit, bawahnya mau kabur aja. Udah sana masuk.
Ini semua pasti akalan-akalan Haikal aja sama Asun.
Tahu itu mana mesum.
Musa.
Udah pada masuk. Pada ngedumel di sini.
Aja jadi pada meleng begini saya.
Hah.
Sakit perutnya ya?
Haikal, kamu tunggu di sini dulu ya.
Ustadz Musa yang mulia dasar itu mau cari obat dulu.
Supaya sakit perut kamu itu bisa hilang.
Kamu tahan ya.
Ya, sabar sabar Asun.
Emangnya lo orang beneran sakit apa?
Kok sampai minta obat?
Udah diam aja.
Pokoknya yang penting Ustadz Musa gak jadi berangkat.
Ustadz Musa akan selalu di Kunanta.
Kan bener apa kataku.
Itu semua pasti akal-akalan Haikal aja.